Dari rekaman kamera pengawas toko,
Nampak seorang emak-emak masuk ke dalam toko kue kering.
Di Jalan Raya Bogor, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Melihat adanya kesempatan saat pemilik toko tengah tertidur,
Emak-emak ini memanfaatkan situasi dengan melakukan aksi pencurian.
Secara berulang kali pelaku berupaya menggasak tas yang berada di samping korban.
Setelah itu pelaku mampu menggasak tas korban.
Tanpa disadari oleh korban yang tengah tertidur lelap.
Diketahui di dalam tas korban terdapat uang tunai senilai 12 juta rupiah.
Dari hasil berdagang yang rencananya akan disetorkan ke bank.
Tak hanya itu, agar tidak dicurigai,
Pelaku pun memasukkan tas korban ke dalam kantong plastik.
Nah, yang anak buah saya lagi ke belakang, dia.
Kan? Nah, pintu ditutup.
Nah, saya tidur ya kan.
Capek, saya istirahat tidur sebentar, ya kan.
Saya udah bilang dengan putri saya.
Istri saya itu kondisinya tidak tidur.
Cuman dia nggak engah.
Ada yang masuk pun nggak tahu, ya kan.
Nah, tahunya setelah pas ada yang beli.
Mau ngambil uang kembalian, baru kami sadar semua.
Kini korban telah melaporkannya ke petugas kepolisian Polsek Pasar Rebo.
Sebelumnya, aksi pencurian juga pernah terjadi di toko kue kering tersebut.
Dan korban kehilangan uang tunai senilai 35 juta rupiah.
Dan 4 unit telepon genggam.
F. Rizal, Jakarta.